Dunia pendidikan kembali tercoreng.
Namun kali ini pelakunya seorang oknum dosen di Makassar, Sulawesi Selatan.
Bahkan korbannya juga seorang dosen yang sama-sama menjabat ketua program studi di Fakultas Sastra dengan gelar doktor. Orang yang mau makan saya. Ironis perkelahian kedua dosen itu terjadi justru di depan mahasiswanya. Diketahui kejadian memalukan ini terjadi.
Terjadi pada Senin siang lalu dan direkam hingga viral di media sosial. Bahkan, hingga Selasa kemarin sudah disaksikan lebih dari 49.000 kali. Dalam rekaman berdurasi 43 detik, oknum dosen M yang juga ketua Prodi Bahasa Inggris.
Bangiha, Ketua Program Studi Ilmu Komunikasi.
Entah api apa yang menyulut hingga mereka adu mulut.
Tak sampai di situ, M yang emosi melayangkan pukulan ke wajah H yang tak lain seorang wanita.
Alhasil keributan pun tak dapat dihindari.
Beruntung aksi keributan ini pun dapat dilerai oleh mahasiswa.
Namun pihak fakultas berusaha mendamaikannya.
Ada kesalahpahaman di antara keduanya.
Lalu kemudian seperti itu.
Yang jelasnya kami sudah juga dapat punya informasi bahwa pihak fakultas telah mengundang keduanya.
Dan sudah membicarakan dan alhamdulillah sudah damai dan sudah dibicarakan secara kekeluargaan. Orang yang mau.
Meski telah didamaikan, namun pihak Rektorat Universitas Muslim Indonesia khususnya Dewan Etik.
Akan melakukan penyelidikan terkait kasus ini sekaligus menentukan sanksi yang diberikan.